Menteri Badan Usaha Milik Negara Rini Sumarno menyebut penjualan aset yang dilakukan oleh PT Pertamina merupakan aksi korporasi biasa.
Hal ini karena Pertamina telah memiliki banyak aset. Penjualan aset ini bertujuan untuk menyehatkan keuangan.
Dikutip detik.com, sebagai korporasi Pertamina diberikan fleksibilitas untuk mempertimbangkan penjualan aset dengan tujuan menjaga kesehatan keuangan perseroan.
Rini menekankan sekalipun Pertamina menjual sebagian asetnya, bukan berarti mereka kehilangan kontrol atas aset tersebut.
Sebelumnya beredar surat yang berisi Menteri BUMN Rini Sumarno mengizinkan PT Pertamina untuk melepas atau menjual aset perusahaan.
Izin penjual aset ini mengutip surat yang dibubuhi tanda tangan Rini Sumarno yang ditujukan ke Direksi Pertamina.
Menteri Rini menyetujui secara prinsip rencana direksi untuk mengambil tindakan-tindakan dalam rangka mempertahankan dan menyelamatkan kesehatan.
Keuangan Persero.
Rencananya sejumlah massa dari Serikat Pekerja Pertamina menggelar aksi unjuk rasa Bela Pertamina hari ini.
Aksi ini sebagai bentuk protes rencana akuisisi aset PT Pertamina dan Gas ke perusahaan gas nasional.
Untuk informasi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Rizky Renardi.
Selamat pagi Rizky, apa agenda dari
Aksi bela Pertamina yang akan dilakukan Serikat Pekerja Pertamina ini?
Selamat pagi Frida, ya benar sekali hari ini Forum Serikat Pekerja Pertamina memang menyelenggarakan sebuah aksi.
Aksi bela Pertamina bisa dikatakan begitu.
Dan memang aksi ini terjadi sejak tadi pagi pukul 8 mereka berkumpul di kantor Pertamina.
Namun sayang memang kami awak media tidak dapat memasuki kawasan dalam kantor Pertamina karena hanya diberikan.
Izin untuk karyawan saja.
Dan memang aksi ini dimulai dari lapangan dalam kantor Pertamina.
Kemudian rencana massa juga yang terdiri dari Forum Serikat Pekerja ini.
Yang terdiri dari beberapa perwakilan unit di beberapa wilayah Indonesia.
Berkumpul jumlahnya memang cukup banyak, bahkan sampai ribuan.
Mereka berencana berjalan, aksi jalan dari kantor Pertamina.
Keluar ke Medan Merdeka Timur.
Kemudian akan berjalan menuju Medan Merdeka Selatan.
Yang akan kemudian berorasi di kantor Kementerian BUMN dan juga Kementerian ESDM.
Jika berbicara tuntutan atau tujuan mereka melakukan aksi ini,
Memang sebenarnya disinyalir dengan adanya surat aksi korporasi.
Yang dikeluarkan Pertamina dan juga telah ditandatangani oleh Menteri BUMN Rini Sumarno.
Yang di situ memang menyatakan ada istilah membagi aset.
Dan juga ada beberapa poin-poin penting yang memang dinilai.
Beberapa serikat pekerja memang itu cukup merugikan.
Dan untuk menanggapi hal tersebut bersama saya sekarang.
VP Corporate Communication dari Pertamina.
Yakni Bapak Adiarta Sarjito.
Pagi, apa kabar, Mas? Pak, bisa saya minta tanggapan ini untuk aksi pagi ini dari Forum Serikat Pekerja itu seperti apa?
Dan bagaimana respon manajemen?
Ya, jadi memang manajemen menghormati, menghargai aksi unjuk rasa yang dilakukan oleh saudara-saudara saya.
Serikat pekerja ya.
Rekan-rekan saya adalah rekan-rekan profesional.
Dan dia tentunya.
Laksanakan dalam koridor-koridor yang sudah disepakati dan koridor hukum.
Pelayanan kepada masyarakat.
Semua tetap berjalan normal.
Sekarang untuk tuntutan yang sekarang sudah beredar ya.
Aksi korporasi Pertamina dinilai itu dapat merugikan karyawan.
Dan intinya gini.
Kita butuh kejelasan atau ketegasan dari aksi korporasi tersebut.
Apakah benar ada penjualan aset atau apa sebenarnya?
Ini kan terkait dengan surat kemarin ya.
Jadi surat kemarin itu.
Kalau kita baca pelan-pelan, kita runut.
Ya, klasifikasi biasa.
Dan isinya adalah sebetulnya izin prinsip untuk melakukan kajian.
Kajian mengenai mencari strategic partner.
Mekanisme di dalam Pertamina itu mengacu kepada ADART.
Anggaran rumah tangga.
Yang mengikuti undang-undang PT dan juga undang-undang BUMN.
Kepada pemegang saham.
Tentunya setelah berdiskusi melewati dari komisaris.
Jadi statusnya masih izin prinsip.
Nanti setelah izin prinsip itu selesai.
Kemudian dilakukan kajian.
Kajian itu bisa setahun, 2 tahun.
Atau kita mencari.
Lebih kepada mencari partner yang strategik gitu ya.
Terima kasih, Pak.
Selamat bekerja kembali.
Ya, itu dia, Frida.
Jika berbicara memang seputar aksi korporasi ini.
Memang Rini Sumarno pun di situ memberikan sebuah pernyataan.
Tidak ada pembagian atau penjualan aset.
Namun semuanya harus dikaji ulang.
Dan juga berdasarkan rapat umum pemegang saham.
Yakni pemerintah Indonesia.
Dan saat ini juga Forum Serikat Pekerja.
Sedang masih melakukan aksi.
Sudah keluar dari kantor Pertamina.
Dan sedang berjalan menuju kawasan Kementerian SDM.
Dan juga Kementerian BUMN.
Renardi melaporkan langsung dari depan kantor pusat Pertamina Jakarta.